Mengisi libur akhir pekan.
Kayaknya seru ya kalau kita keliling-keliling.
Untuk mencoba berbagai aktivitas.
Mulai dari main golf, berkuda,
Mencoba banyak wahana.
Ikuti saya terus di Happy Weekend.
Ada banyak pilihan destinasi wisata.
Untuk menghabiskan akhir pekan Anda.
Di sekitar Jakarta.
Salah satunya tempat rekreasi.
Yang ada di Tapos, Depok, Jawa Barat.
Di sini Anda dapat mencoba.
Beragam aktivitas seru.
Bersama teman atau keluarga.
Untuk masuk ke area ini,
Anda tidak perlu merogoh kocek.
Namun Anda harus membayar.
Jika ingin menjajal wahana dan permainan.
Yang ada di sini.
Di sini tersedia berbagai
Jenis kendaraan yang bisa disewa.
Seperti sepeda listrik,
Harga sewanya bervariasi.

Kali ini saya mencoba mengendarai sepeda motor listrik roda 3.
Sudah puas berkeliling?
Saya melanjutkan bermain mini golf.
Dengan membayar Rp50.000.
Kita dapat bermain mini golf.
Sebanyak 18.
Yang biasanya.
Secara universal.
Sampai 6 kali pukulan. Nah,
Jika mencari kegiatan yang menantang adrenalin, di sini Anda juga bisa menjajal ATV.
Wah, seru juga ya mengendarai ATV mengitari area bermain yang cukup luas ini.
Tarifnya Rp50.000 untuk 4 kali putaran atau sekitar 10 menit.
Dari tempat hiburan ini. Di sini Anda dapat menunggangi kuda.
Sementara anak-anak dapat menunggangi kuda poni yang menggemaskan.
Sambil naik kuda, Anda bisa berkeliling santai di tengah lahan yang cukup asri.
Jadi naik kuda ini aku tadi udah diajarin.
Kalau misalnya belok nih ternyata kita bisa ngendarain kayak gini.
Jadi agak ditarik kanannya itu dia akan belok.
Kayak ngendarain motor ternyata. Oke.
Tapi ini saya tetap didampingin abangnya karena saya belum berani lepas sendiri.
Di sini juga ada berbagai hewan jinak yang dapat Anda beri makan seperti kelinci, kura-kura, hingga iguana.
Namun, pengunjung hanya boleh memberi makan dengan pakan yang sudah disediakan oleh pengelola ya, yaitu sayuran segar.
Jadi di sini selain bisa ngasih makan kelinci, kura-kura, kita juga bisa gendong langsung dan ngasih makan iguana.
Selain untuk rekreasi, tempat wisata ini juga dapat menjadi sarana edukasi bagi anak.
Tempat ini biasanya paling ramai dikunjungi pada akhir pekan oleh keluarga.
Biasanya kita paling ramai itu di weekend atau hari-hari libur.
Oh gitu. Biasanya ramai datang keluarga atau gimana? Iya.
Iya, keluarga, biasanya keluarga dan anak-anaknya.
Jadi bisa bermain-main, mendapatkan edukasi di sini.
Setelah selesai beraktivitas outdoor, saatnya saya berburu kuliner untuk melepas lelah.
Di area wisata ini tersedia lebih dari 30 tenan kuliner, mulai dari makanan tradisional, Jepang, Korea, hingga Western.
Turn. Salah satu kuliner yang unik yaitu jajanan Korea, ada topoki mozzarella dan dakochi atau sate paha ayam ukuran jumbo.
Teksturnya empuk dengan rasa gurih.
Untuk dessertnya ada gelato dengan pilihan rasa unik, yaitu blueberry cheesecake dan black sakura.
Rasanya asam dan menyegarkan.
Selesai sudah perjalanan saya hari ini, seru-seruan.
Dan segala aktivitas saya hari ini mulai dari naik sepeda, keliling-keliling, kemudian main golf, sampai berkuda.
Ini dapat menjadi alternatif Anda untuk menghabiskan akhir pekan bersama keluarga.
Syifa Hanifah, Devi Fitriani, Depok, Jawa Barat.